Hidup Braja! Hidup Braja!
Jadi Kian Santang adalah Raja Pajajaran.
Masa Raden tidak tahu seluruh masyarakat Pajajaran sedang bergembira.
Karena Raden Kian Santang memangku Raja Raden.
Raden Sadewa, aku tahu dia bukanlah pendekar sembarangan.
Tapi aku bertekad, aku tidak akan membiarkan tanah Pajajaran ini.
Tercabik-cabik oleh kepentingan sesaat orang-orang yang haus kekuasaan.
Pertarungan itu terasa begitu nyata.
Mungkinkah perang besar akan terjadi?
Ya Allah, apa pun yang terjadi.
Aku akan menjaga keutuhan Pajajaran.
Meskipun harus mengorbankan jiwa dan raga.
Gusti Ratu Ambedkasi datang.

Dengarkanlah janjiku. Aku akan membawa Waringin Boja menuju kemakmuran.
Banyak keuntungan yang kita peroleh.
Jika kita keluar dari wilayah Pajajaran, seluruh hasil bumi milik Waringin Boja akan kita nikmati oleh Waringin Boja sendiri.
Pajak yang dipungut tidak lagi kita setorkan ke istana Pajajaran.
Tetap akan kita kelola dan akan kita bangun pembangunan wilayah Waringin Boja.
Kalian perlu tahu, pajak yang selama ini kita setorkan itu digunakan oleh kerabat istana Pajajaran.
Lantas, apa yang Pajajaran berikan untuk kita?
Keamanan Waringin Boja menjadi tanggung jawab kita sendiri.
Jika kita terjadi bencana alam, kita harus bertanggung jawab.
Sesungguhnya kita mampu berdiri di atas kaki kita sendiri.
Hidup Waringin Boja! Hidup Waringin Boja! Hidup Waringin Boja! Hidup Kakang Sadewa! Hidup Waringin.
Kita sudah lelah dalam penindasan.
Prabu Surawisesa yang kejam itu.
Ini saatnya kita sama tinggi dengan Pajajaran.
Ini saatnya lantang serukan.
Dari Waringin Boja untuk Waringin Boja.
hidup waringin boja
hidup waringin boja
hidup waringin boja
Hidup Raden!
Hidup Merdeka!
Mereka sedang merencanakan untuk memberontak pada Pajajaran.
Ini semua tak bisa dibiarkan.
Akan aku ratakan istanamu.
Aku akan menandai wajah-wajah kalian semua.
Aku akan menggantung kalian di alun-alun.
Agar semua orang tahu.
Hukuman yang pantas bagi pemberontak.
Kita memang kecewa dengan pemerintahan Pajajaran.
Tapi bukankah itu di masa Prabu Surawisesa?
Sekarang Raja Pajajaran sudah diganti.
Raden Kian Santang baru saja dilantik.
Seluruh tanah Pasundan.
Pasti sudah tahu.
Raden Kian Santang.
Sedang menduduki tahtanya.
Kian Santang akan merubahnya.
Kalian tidak ingat.
Dia juga pernah memangku.
Sebagai Raja Pajajaran.
Dia seperti Surawi Sesa.
Kita tetap tertindas.
Sesama bangsa kita sendiri.
Tidak usah berharap terlalu banyak.
Kian Santang tidak ada bedanya.
Dengan kedua saudaranya.
Lebih baik kita pikirkan nasib kita sendiri.
Kalian bersama aku.
Kalian akan sejahtera.
Jadi Kian Santang adalah Raja Pajajaran.
Masa Raden tidak tahu?
Seluruh masyarakat Pajajaran.
Raden Kian Santang.
Memangku raja, Raden.
Tak bisa dibiarkan.
Ambil alih. Tapi
Caranya, Gusti?
Wilayah Pajajaran saja.
Ingat, Gusti masih terkena kutukan, bukan?
Ya.
Bunda, Yunda, selamat datang kembali.
Terima kasih, putraku. Ini semua berkat Yundamu yang menolongku.
Berhati-hatilah, Ibunda. Keadaan Ibunda belum pulih benar.
Luka ibunda harus segera diobati.
Dia juga harus segera beristirahat.

Hingga akhirnya kau kembali.
Kau baik-baik saja, Yunda.
Putriku, di mana Rakamu langsung sangat? Mohon maaf, Ibunda. Di tengah
Aku berpisah dengan kakek guru. Namun justru
Ibunda sangat mencemaskannya.
Perasaan ibunda tidak enak.
Ibunda takut terjadi sesuatu padanya.
Tenanglah, Bunda.
Akan menemukan Raka Walang Sungsang.
Dalam keadaan baik-baik saja.
Aku juga akan menugaskan.
Kepada para prajurit.
Untuk mencari Raka Walang Sungsang.
Terima kasih, Nak.
Kau menyediakan makanan.
Untuk Yunda Ambedkasi.
Dan juga putriku.
Setelah mereka beristirahat dan membersihkan diri.
Aku ingin makan bersama mereka.
Aku harus melakukan pekerjaan hina seperti ini.
Kau tidak akan mungkin bisa mengalahkan aku.

kemudianirsiniz kinerja hippo sampai berakhir
dia menangernya dengan ke dukun